Presiden Joko Widodo menerima tiga nama kandidat hakim konstitusi dari panitia seleksi di Istana Merdeka Senin pagi.
Tiga nama diserahkan langsung oleh Ketua Panitia Seleksi Hakim Konstitusi Harjono.
Menurut Harjono, nama yang diserahkan ke Presiden merupakan hasil seleksi dengan metode pemeringkatan.
Tiga nama yang terpilih sudah melalui proses seleksi ketat dengan kriteria utama integritas dan independensi.
Panitia seleksi akan menunggu selama 7 hari kerja untuk mendapat satu nama yang akan dipilih oleh Presiden.
Kandidat yang dipilih Presiden akan menggantikan mantan Hakim Konstitusi Patrialis Akbar yang kini ditahan dalam kasus korupsi.
Kemudian dari ranking itu kita sampaikan kepada Presiden tiga nama.
Saya buka saja tiga nama itu.
Pertama adalah Profesor Saldi Isra.
Kedua, Saudara Bernard.
Tanya, Saudara Bernard Tanya ini adalah dosen di Kupang, Universitas Nusa Cendana.
Dan ketiga adalah Dr. Wicipto Suwadi Setiadi. Ya.
Dr. Wicipto Setiadi ini purna tugas dari Kementerian Hukum dan HAM.
Itu tiga nama yang kita sampaikan kepada Presiden.